Inilah perahu pengungsi Rohingya yang akhirnya ditarik perahu TNI Angkatan Laut.
Dengan KRI Parang 647, TNI Angkatan Laut menarik kapal pengungsi Rohingya.
Menuju Pelabuhan Kerung Kukuh, Lhokseumawe pada 30 Desember.
Posisi kapal yang mengangkut 105 pengungsi ini berada di perairan Aceh.
Pada jarak lebih dari 98 km dari Beirut.
Para pengungsi yang mayoritas perempuan dan anak-anak tersebut.
Dalam kondisi lemas dan kedinginan karena diguyur hujan selama lebih dari 3 minggu.
Sejauh ini kondisi kesehatan pengungsi dinyatakan sehat.
Setelah sebelumnya dilakukan tes antigen dengan hasil negatif.
Ada pasien yang dibawa ke ruangan dengan keadaan responnya sudah mulai berkurang.
Saat dilakukan penensian, tensi.
100/80, respon untuk berbicara, membuka mata itu udah nggak ini lagi ya, nggak ada lagi.
Pasiennya kurang komunikatif.
Para pengungsi Rohingya selain datang ke Indonesia juga datang ke beberapa negara.
Seperti Bangladesh, Thailand, Pakistan, hingga Arab Saudi.
Indonesia bukanlah salah satu negara yang menandatangani Konvensi 19.
Namun atas dasar kemanusiaan dan kedaruratan.
Indonesia menampung sementara para pengungsi.
Untuk menyelamatkan mereka.
Kemarin ada 105 orang yang datang.
Kita nggak mau itu kemudian menjadi pull factor.
Seolah-olah ya sudah kalau ingin ke Australia, ke Amerika.
Atau ke Malaysia, Thailand, ya lewat Indonesia saja.
Ya nanti dulu. Kita adalah negara berdaulat ya.
Petugas keamanan kita tetap menjaga wilayah kedaulatan kita.
Sepanjang tahun 2020 hingga 2021 setidaknya ada
Pengungsi Rohingya mendarat di Indonesia.
Berdasarkan informasi yang kami rangkum,
Baik dari UNHCR, IOM Indonesia, dan Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Tujuan para pencari suaka di Indonesia ialah negara-negara maju.
Salah satunya Australia.
Namun tidak sedikit negara-negara tersebut memperketat perwatasan wilayahnya.
Dan itulah yang menjadi salah satu faktor mengapa hingga hari ini.
Ribuan pengungsi terjebak di Indonesia. Bahkan